TNI Angkatan Darat mulai membangun rumah sakit darurat untuk pasien COVID-19.
Dalam Benteng Vastenburg, Solo, dan ditargetkan selesai dalam waktu 14 hari.
Rumah sakit darurat ini bakal memiliki kapasitas 100 tempat tidur.
Pada Jumat siang, sejumlah truk milik TNI AD yang mengangkut peralatan dan perlengkapan.
Untuk bangunan rumah sakit darurat telah tiba di Benteng Vastenburg.
Diharapkan bangunan fisik rumah sakit darurat dapat selesai dalam 7 hari.
Dan perlengkapan medis lain disiapkan dalam 7 hari berikutnya.
Menurut Darem 074 Warastratama, Kolonel Infantri Rano Tilaar.
Pembangunan rumah sakit darurat ini merupakan bantuan dari TNI Angkatan Darat.
Mengingat kondisi penyebaran COVID-19 di Surakarta yang kian pesat.
Saat ini untuk Solo sendiri sudah tercatat 7.505 kasus.
Sementara pasien COVID-19 yang tanpa gejala dan menjalani isolasi mandiri mencapai 2.144 kasus.
Hal ini dikarenakan rumah sakit sudah overload. Untuk ketersediaan tempat tidur, ini jumlahnya adalah 100 tempat tidur. Dan akan dioperasionalkan oleh kurang lebih 100 orang tenaga kesehatan juga. Yang mana tenaga kesehatannya ini diambil dari rumah